Tidak ada penghapusan untuk yang 450, tidak ada juga perubahan dari 450 ke 900, tidak ada. Enggak.
Nggak pernah kita berbicara mengenai itu.
Bukannya nanti akan menambah subsidi, beban subsidi. Ya.
Sampaikan tidak ada subsidinya untuk yang 450 tetap dan tidak ada penghapusan 450, tidak ada perubahan dari 450 ke 900, tidak ada.
Sampai nanti yang di bawah resah gara-gara statement mengenai itu.